Erick Thohir dan Syafri Syamsuddin mendatangi gedung KPK Jakarta.
Kedatangan mereka disebut terkait dengan persiapan kompetisi olahraga Asian Games.
Yang akan digelar di Jakarta dan Palembang pada 2018 mendatang.
Ketua Indonesia Asian Games Organizing Committee, Erick Thohir.
Datang ke gedung KPK pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Didampingi Wakil Ketua INASOK, Letjen Purnawirawan Syafri Syamsuddin.
Pertemuan tersebut berlangsung sekitar 3 jam.
Dan seusai pertemuan, Erick mengaku berkoordinasi untuk mencegah korupsi.
Yang mungkin terjadi dalam pelaksanaan Asian Games 2018.
Ia pun telah menyetujui tata tertib administrasi sebagai langkah pencegahan korupsi di tubuh Inasoks. Kuat. Kita berpikir.
Sebelumnya dalam persiapan pelaksanaan Asian Games 2018.
Diduga terjadi penyimpangan yang merugikan negara sekitar 10 miliar rupiah.
Kasus ini telah ditangani Polri dengan menetapkan 3 tersangka.
Yakni Sekjen Komite Olahraga Indonesia, Dodi Iswandi.
Bendahara KOI Ancas Rifai dan Ikhwan Agus.
Selaku penyedia jasa dalam kegiatan Road Carnaval Asian Games.
Di Surabaya dan kota besar lainnya.